Mantan Menteri Koordinator Bidang Ekonomi Keuangan dan Industri Rizal Ramli meminta Komisi Pemberantasan Korupsi dan Presiden Joko Widodo mengusut tuntas kasus KTP elektronik dan BLBI karena Jokowi dianggap tidak terlibat dalam kedua kasus tersebut.
Datang didampingi kuasa hukum dan sejumlah asisten, mantan Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Kabinet Kerja ini mengaku pemeriksaannya merupakan penjadwalan ulang dari pemanggilan sebelumnya 17 April 2017 yang tidak bisa ia hadiri. Pemberantasan korupsi, dan saya yakin pemerintah Jokowi dan KPK akan
Pemeriksaan terhadap Rizal Ramli juga pernah dilakukan KPK 3 tahun lalu sebagai saksi ahli bersama mantan Menteri Keuangan Kwik Kian Gie.
Rizal Ramli berharap keterangannya kali ini berguna bagi penuntasan kasus yang merugikan negara hingga Rp3,7 triliun.
Selain Rizal Ramli, KPK juga memanggil mantan Deputi Badan Penyehatan Perbankan Nasional Santosa Budiarto.
Dan saya yakin, nah, kami diminta keterangan karena kami mengetahui.
Proses dalam pengambilan keputusan.
Masalah-masalah yang ada di BBM.
Nah, sebelumnya KPK juga sudah memanggil Pak Kwik Kian Gie.
Yang jadi Menko sebelum kami.
Sama juga untuk mengetahui proses dan prosedur yang.
Saya masuk tahun 98 di BPPN, saya keluar tahun
Nah, soal SKL kan 2000.
Pengucuran dana untuk BDNI sendiri itu kan sekitar.
Itu sebelum saya masuk BPPN itu kan di Bank Indonesia dulu kan.
Triliun ya Pak ya?
Nggak tahu, saya nggak ingat.
Tapi kalau gitu pas zamannya Bapak sekitar 24 triliun ya Pak ya? Ya. Utangnya itu ya?
utangnya itu ya
Settlementnya bukan utangnya.
Dan itu belum ada pembayaran pakai aset segala macam.
Waktu itu kan ada modelnya penyerahan aset.
Nah, BDNU udah kasih asetnya belum, Pak?
Itu sih sebagian.